Lutfiani Eka Putri, istri salah satu penumpang pesawat Lion Air JT610.
Terus berharap suami yang baru menikahinya selamat dari maut.
Wanita yang sedang hamil 4 bulan itu memantau perkembangan informasi tentang suaminya dari televisi.
Negatif, aku mikirnya positif. Mungkin apa sepatunya dilepas, dia itu renang gitu. Kalau renang pakai sepatu kan berat. Aku mikirnya gitu tadi. Aku masih belum.
Itulah ungkapan hati Lutfiani Eka Putri, istri Deril Fida Febrianto.
Salah satu penumpang pesawat Lion Air JT610 yang jatuh di perairan Kerawang, Jawa Barat.
Wanita 23 tahun ini terus memantau perkembangan informasi tentang keberadaan suaminya melalui layar kaca.
Informasi terakhir yang diperoleh keluarga, paspor dan sepatu suaminya telah ditemukan.
Perwakilan keluarga pun telah berada di Jakarta untuk mencari informasi mengenai keberadaan Daryl.
Meski menahan duka, Lutfiani tetap berharap suaminya ditemukan dan bisa pulang dengan selamat.
Ia menginginkan anak pertama yang sedang dikandungnya bisa lahir didampingi ayahnya.
Deril Vida Febrianto adalah warga Sukomanunggal, Surabaya, Jawa Timur.
Ia berangkat ke Pangkal Pinang untuk memenuhi panggilan kerja sebagai pelaut.